Hari Minggu seperti ini enaknya ngapain ya?
Enaknya menonton serial-serial yang seru dan menegangkan.
Nah, ada beberapa rekomendasi untuk menemani Anda di akhir pekan ini.
Yang pertama ada Revenant, sebuah drama horor thriller yang dibintangi bintang Korea papan atas Kim Tae-ri.
Yang kedua ada aksi detektif veteran Kim Tae-rok yang memasuki musim keduanya dalam Shadow Detective 2.
Selengkapnya dalam What's on Disney Plus Hotstar. 그 여자한테서 똑같은 악기를 봤어요. 자꾸 이상한 게 보이고 들려요. 앞으로 내가 Serial bergenre thriller misteri yang paling ditunggu tahun ini, Revenant, wajib menjadi tontonan Anda di akhir pekan ini. Ditulis oleh penulis populer Korea Kim Eun-hee dan disutradarai oleh Lee.
Setiap episodenya. Berkisah tentang Gu Sanyong, seorang wanita yang hidup sederhana berdua saja dengan ibunya.
Sanyong yang diperankan oleh Kim Tae-ri harus bekerja membanting tulang dengan berbagai pekerjaan paruh waktu.
Demi menyambung hidup dan merawat ibunya yang tengah sakit.
Sayangnya hidup Sanyong selalu diselimuti dengan kemalangan.
Ia dan ibunya menjadi korban penipuan dengan modus voice phishing sehingga harus kehilangan seluruh uang tabungan mereka.
Nasib buruk tak berhenti di sana.
Tak berapa lama ia mendapatkan kabar.
Bahwa sang ayah meninggal dunia secara misterius.
Sanyong mendapatkan barang peninggalan dari ayah berupa aksesori rambut berwarna merah yang diberikan oleh neneknya.
Di pemakaman sang ayah, Ssangyong bertemu dengan Yom Hezang, seorang dosen yang mempelajari folklore atau cerita rakyat.
Ia juga memiliki kemampuan untuk melihat orang mati dan roh jahat yang menguasai kehidupan manusia.
Haesang terkejut setelah melihat roh jahat pembunuh ibunya.
Diperingatkan Haesang bahwa ia diikuti oleh roh jahat, Sanyong tidak mempercayainya.
Setelah banyak kejadian aneh hingga kematian misterius sang ibu, Sanyong kini percaya dengan Haesang.
Cermin, pintu, dan aksesoris rambut merah ternyata kunci untuk menemukan identitas roh jahat yang memasuki tubuh Sanyong. 그쪽한테 악귀가 붙었어요. 얘기 믿기지도 않고 믿을 시간도 없습니다. 아는 사람한테는 다 안 좋은 일이 죽거나.
Haesang Pung juga ingin mencari tahu alasan mengapa roh jahat tersebut membunuh ibunya.
Keduanya bekerja sama untuk menemukan pintu kejahatan dan mematahkan kutukan yang telah menghancurkan keluarga mereka.
Apakah mereka berhasil menghentikan kutukannya?
Temukan jawabannya dalam serial Revenant dengan episode terbarunya setiap hari Jumat dan Sabtu hanya di Disney Plus Hotstar. 자꾸 이상한 게 보이고 들려요. 앞으로 내가 무슨 짓을 저지를지 무서워서.
setelah musim pertama yang memukau yang membuat penggemar berasa terkejut haesang menemukan pintu kejahatan dan mematahkan kutukan yang telah menghancurkan keluarga mereka
Yang membuat penggemar berteori sepanjang waktu dengan identitas Friend, kini Detektif Kim Tae-rok kembali untuk musim kedua yang makin seru dengan konflik kriminal yang lebih mendalam.
Lebih dari 1,5 tahun telah berlalu sejak hilangnya Fran, Detektif Terong kini ditugaskan di unit baru, yaitu Divisi Kepolisian Unit Wanita dan Remaja.
Berbeda dengan apa yang dijalankan sebelumnya, Tae-rok membutuhkan waktu untuk penyesuaian.
Terlebih ia dan ketua tim dalam unit tersebut.
Yoon Joo Hyun memiliki kepribadian yang berbanding terbalik dengan detektif Tae-rok, seperti kedisiplinan dalam penyelidikan.
Namun sebelum Tae-rok dapat menyesuaikan diri dengan perannya yang baru, dia sekali lagi harus menghadapi kasus ledakan misterius yang terjadi di kota Gumo.
Ledakan ini awalnya diklasifikasikan sebagai kecelakaan, namun Terok langsung mengenali ledakan itu sebagai kasus pembunuhan.
Tetapi semakin dia menyelidiki, semakin dalam dia terjun ke labirin kebohongan dan konspirasi yang mustahil.
Siapa saja yang terlibat dalam kasus ini? Ikuti perjalanan Detektif Terok yang mengungkapkan kasus ini dalam Shadow Detective Season 2 yang tayang mulai 5 Juli di Disney Plus Hotstar.